Aku ingin tahu.
Diam kau di sini.
Kudengar Prabu Surawisesa sudah kembali ke Pajajaran.
Putraku sudah kembali.
Gusti Prabu Wadu Aji.
Sembah hormat kami, Gusti Prabu.
Ampun Gusti Ratu.
Apakah Gusti Ratu merelakan Windu Aji menjadi Raja Karangkendang?
Waduh aja adalah suamiku.
Tidak ada bedanya.
Aku atau suamiku yang menjadi penguasa Karangkendang.
Kalian dengar baik-baik.
Akulah yang berhak menjadi suami Gandasuli.
Karena akulah yang memenangkan sayembara itu.
Kau bicara apa, Patih Manggala?
Bukankah kau tahu?
Semua orang melihat pertandingan kita.
Dia telah memenangkanku dalam pertandingan itu.
Kau berbuat curang dalam sayembara itu.
Kau menang dalam keadaan curang.
Kau jangan asal bicara, Pati Manggala.
Apa senjata rahasia?
Kau sendiri tahu kan?
Siliwangi memeriksaku dan tidak mendapatiku.
Senjata rahasia yang kau maksud?
Perlu kamu ketahui, Waduaji.
Siliwangi telah menemuiku.
Dan dia meminta maaf kepadaku.
Karena dia mengetahui.
Kau menggunakan senjata rahasia dalam sembara itu.
Tutup mulutmu, Pat Manggala.
Campur. Astagfirullahaladzim.
Putraku Walang Sungsang.
Kau menjadi seperti ini?
Ibunda tidak menyangka.
Bukan Raka.
Ini sungguh menyebalkan.
Kenapa aku harus mencari rumput-rumput menjijikkan?
Kebajikan setiap harinya. Sampai kapan?
Kapan penderitaan
Jagat Dewa Batara.
Nanti kalau Nanda Prabu Surawisesa kembali ke kerajaan besar Pajajaran.
Aku bersumpah, Rai.
Aku akan mengadukan mereka.
Apa pun yang telah mereka lakukan kepadamu, Rai.
Dan aku yakin adikku.
Nanda Prabu Surawisesa, sang penguasa kerajaan besar Pajajaran.
Akan menghukum mereka semua, Rai.
Aku yakin itu.
Putraku kapan kembali ke Pajajaran?
Aku sangat merindukannya, Raka.
Sudah tahu kabar terbaru dari Prabu Surawisesa?
Raka, sepertinya mereka membicarakan putraku.
Adakah kabar terbaru?
Kurang ajar sekali mereka, Rai.
Berani sekali mereka menjelek-jelekan raja mereka, Nanda Prabu Surawisesa.
Akan aku hajar mereka, Rai.
Raka, diam kau, Raka.
Kau selalu saja salah mendengar.
Lebih baik kau diam saja di sini.
Biar aku mencuri dengar apa yang terjadi.
Aku ingin tahu.
Diam kau di sini.
Kudengar Prabu Surawisesa sudah kembali ke Pajajaran.
Putraku sudah kembali.
Berdebah kau, Patih Manggala.
Karena aibmu telah terbongkar.
Lihat Wadu Aji.
Aku sudah buktikan bahwa kau berbuat curang pada waktu itu.
Ayo, kita bertarung sampai mati.
Kalian jangan ikut campur.
Aku akan menang.
Aku
Aku
ayo kita berdua
ayo kita berdua
Bye.
Aku
ayo kita berdua
ayo kita berdua
ayo kita berdua
Kau
ayo kita berdua
ayo kita berdua
ayo kita berdua
ayo kita berdua
ayo kita berdua
ayo kita berdua
ayo kita berdua
ayo kita berdua
ayo kita berdua
ayo kita berdua
ayo kita berdua
ayo kita berdua
Bagaimana Waduaji?
Aku telah buktikan.
Dengan beberapa jurus saja.
Kau telah kalah denganku.
Cukup dengan satu hantaman lagi.
Kau akan mati.
Bersiaplah untuk mati, Waduaji.
Tolong jangan bunuh dia.
Dia adalah ayah, anak yang.
Jangan bunuh dia.
Aku mohon, tolong jangan bunuh dia.
Baiklah, Kandang Suli.
Karena kau memintanya.
Aku sudah membunuh manusia busuk itu.
Pergi dari sini.
Aku akan menghabisimu. Pergi.
Pergi katamu, Raka.
Kurang ajar sekali kau.
Aku adalah raja pada.
Sampai jumpa lagi.